Masih di Provinsi Papua, teror penembakan mulai kembali terjadi di areal milik Freeport di Timika, Papua.
Penembakan dilakukan oleh kelompok tidak dikenal yang terjadi Selasa 2 Juli 2019 pagi.
Teror penembakan terjadi sekitar pukul 5 pagi waktu Indonesia Timur, terjadi di kawasan area kerja milik PT Freeport di Timika, Papua.
Dandim 1710 Mimika Letkol Pio L. Nainggolan menyatakan penembakan tersebut dilakukan oleh KKB Kalikopi, namun pihaknya tidak menyebut siapa pemimpin kelompok tersebut.
Mile 45 adalah ruas jalan vital milik Freeport yang selalu digunakan untuk transportasi satu-satunya jalan darat penghubung dari kota Timika menuju kota Tembagapura.
Dan usai penyisiran yang dilakukan oleh TNI, dipastikan tidak ada korban dari peristiwa tersebut.
Namun pasca penembakan itu, pasukan TNI disiagakan.
Di kawasan ruas jalan dari Timika ke Tembagapura. Sebelumnya memang jajaran kita sudah melakukan penebalan atau perkuatan untuk mengantisipasi.
Tanggal 1 September, ulangi 1 Juli 2019 ini yang diperingati sebagai hari TPN OPM. Nah, dengan adanya tembakan tersebut, tadi rekan-rekan kita yang ada, satuan tugas yang ada di sana itu melakukan penelusuran. Ya, dugaan karena kalau kita melihat lokasinya itu dari kelompok yang berada di lowland Kali Kopi.